Sedikitnya 713 kontainer yang berada di Terminal Peti Kemas Pelabuhan Tanjung Mas Semarang terkena dampak banjirop yang menggenang hingga melumpuhkan aktivitas Pelabuhan Tanjung Mas Semarang sepekan lalu.
Dari data sementara kantor pelayanan Bea Cukai, selain keterlambatan pengiriman, hampir seluruh barang komoditi, baik ekspor maupun impor yang ada di dalam kontainer peti kemas mengalami kerusakan.
Nilainya pun tak tanggung-tanggung mencapai 41 juta dolar atau 615 miliar rupiah.
Barang komoditi ekspor yang terdampak adalah jenis furniture, kayu olahan, garmen, sepatu, dan ikan serta pangan olahan.
Sedangkan komoditi impor yang terdampak adalah jenis kedelai, kacang tanah, dan pakan ternak.
Dari data yang kita peroleh dari Pelindo, ada 713 kontainer yang terdampak baik impor maupun ekspor. Dan dari data yang kita tracir bahwa dari 713 kontainer itu 83% datanya adalah sudah di submit dokumen kepabeanannya, baik impor maupun ekspor.

dan dari data yang kita treasure bahwa dari tujuh ratus tiga belas kontainer itu delapan puluh tiga persen datanya